Kasus pembobolan kas Bank BNI senilai 1,7 triliun rupiah yang membelit Maria Lumowa berawal pada Oktober 2002 hingga Juli 2003.
Pada 2002, Bank BNI mengucurkan pinjaman senilai 136 juta dolar Amerika Serikat atau setara dengan 1,7 triliun rupiah dengan kurs saat itu kepada PT Gramarindo Group yang dimiliki Maria Pauline Lumowa dan Adrian Waworuntu.
PT Gramarindo Group diduga berhasil mendapatkan pinjaman karena adanya bantuan dari orang dalam.
BNI tetap menyetujui jaminan surat kredit dari Dubai Bank Kenya, Rosbank Switzerland, Middle East Bank Kenya Ltd, dan The Wall Street Banking Corp yang dasarnya bukanlah korespondensi Bank BNI.
Dan pada Juni 2003, BNI yang mulai curiga melakukan penyelidikan dan mendapati PT Gramarindo tidak pernah melakukan ekspor.
dan tak lama setelah hal ini bni menemukan penyelidikan yang terjadi di bni
Setelah adanya temuan itu, pihak Bank BNI melaporkan hasil penyelidikannya ke Mabes Polri.
Namun, Maria Pauline Lumowa sudah lebih dahulu terbang ke Singapura pada September 2003, sebulan sebelum ditetapkan sebagai tersangka oleh tim Suspori.